Duh pusing deh, pusing deh. Aduh, nggak mungkin kan ya taruh plastik aja nih. Nggak mungkin dong.
Gimana sih? Pagi-pagi ada aja ya. Giliran dicari nggak ada tuh. Daniar. Aduh, Juandri, kamu kok sampai ke dapur?
Maaf, maaf. Kenapa sih? Jadi nungguin ya. Ini kan kamu lagi ngidam kan. Aku mau menghidangkan ini nih kue-kue. Oh, gitu. Tapi
Butuh piring kecil. Mau dibantuin nggak ketemu pasti piringnya. Iya, nggak ketemu. Aduh, tuh kan. Wah, ini harus ditata lagi berarti.
Udah lupa ilmunya pasti. Lupa, lupa banget. Pemirsa juga pasti punya masalah yang sama nih ya.
Dapurnya tuh berantakan. Bareng sama Joandri di sini, langsung aja yuk intip ilmunya di Morning Tips.
Oke, jadi apa nih yang harus aku lakuin pertama ya, Jo ya? Menjadi masalah itu biasanya bumbu-bumbu dapur, ya kan?
Lihat kan, tersebar di mana-mana. Iya. Heeh. Bahkan kayaknya ini ada yang pengulangan nih, saya beli lagi.
Beli lagi padahal masih ada. Oh gitu. Jadi gimana? Kita harus apa nih? Nah, pertama ini kita keluarin dulu, kita kosongin.
Ini sama prosesnya, proses sorting. Nah, jadi dilihat apakah sudah expired atau belum. Nanti kalau sudah
Disisihkan. Masih. Gitu ya. Oke. Ini aduh bahkan lihat tuh, belum dibuka sama saya. Ini yang udah expired aku.
Yang punya nih yang ekstra. Wah, banyak banget ya pemirsa ya ternyata. Berarti next apa yang kita butuhkan?
Nah, kita butuh tempatin di produk gitu. Atau misalnya sudah ada space seperti ini, tinggal
Diatur aja penataannya seperti apa gitu. Iya, siap. Berarti mungkin ada beberapa yang bisa kita langsung
Tempatin beberapa yang kayak gini-gini ya kali ya butuh. Betul. Iya.
Yang kayak gini-gini bisa ditaruh di dalam kontainer gitu ya. Jadi bisa lebih mudah ngambilnya. Ya.
Oke Jo, jadi sebetulnya kamu lihat kan, aku tuh udah punya banyak kontainer atau kotak-kotak.
Kayak begini nih. Jadi rekomendasinya kira-kira barang-barang apa aja yang cocok ditaruh di sini? Iya.
Di sini nih yang bisa putar sama ini yang bentuknya seperti ini. Oke. Sip. Nah, ini bisa ditaruh di sini Dania. Oh, oke, untuk bumbu-bumbu ya.
Sebaiknya dipisah aja. Oh, nanti makanan instan di produk yang lain gitu ya. Oke. Nah, aku coba.
Apa botol-botol ini aku taruh sini ya. Lebih gampang nemuinnya gitu ya. Harus rapet berdiri gitu atau?
Iya, kalau bisa rapat berdiri jadi kelihatan lebih rapi. Kalau muat sih bisa langsung jadiin satu semuanya.
Gitu ya. Nah, ini lebih gampang ya kan, jadi tinggal puter gitu ya. Terus, Nah, untuk tadi makanan yang sudah ah,
Terbuka, bisa kita taruh di plastik kedap seperti ini bisa. Oke.
Nah, ini aku taruh di sini ya. Tuh gini, atau mau dikeluarkan juga dari
mau ada lebih lantern gitu yang ada di goreng zero dan satu bumbu bumbunya bulu bulunya

Harus dirapiin.
Ini piring-piring, panci. Oh, panci, iya piring ya. Tadi piring piring kecil udah ketemu? Belum kan? Oh iya, oke. Iya, kayaknya harus dirapin lagi tuh semuanya.
Butuh barang-barang juga, kayak butuh bala bantuan juga dong, Joandri. Tenang, Aku panggil tim aku ya. Oh iya, mumpung lagi
Namu juga di sini ya. Iya benar. Bantuin ya. Oke, bumbu-bumbunya udah rapih nih. Ini gimana ya? Udah cakep ya. Nggak semuanya. Nah.
Harus ditaruh laci kan? Bisa ditaruh di sini. Oh iya. Iya. Oke. Aduh, enak tuh nanti berarti tinggal pilih ya kalau Bagus ya.
Misalnya mau masak kan, saya kan cuma punya area ini nih, ada makanan juga lagi di atasnya belum.
Kelihatan tadi belum dirapihin. Iya, nah ini sebaiknya kalau misalnya tempat piring, kabinetnya khusus.
Untuk piring, untuk gelas. Oh, nggak boleh dicampur sama makanan. Iya, jadi memang buat utensil aja gitu. Nah, terus kalau Heeh.
Yang snack-snack ini sebaiknya di kabinet lain gitu. Oh, dicampur sama makan-makanan juga ya. Oke, nah ini nih. Betul.
Biar kan tadi saya lihat tahu-tahu ada di sini di atas ya, ngumpet. Karena memang mau nggak mau harus saya tumpuk ke atas kayak. Iya.
Gitu. Gimana caranya biar lebih rapi untuk atur piring sama gelas? Di sini ya, Bisa diakalin pakai ambalan.
Ambalan, oh pakai tambahan gitu ya? Iya, jadi Iya, di tingkat gitu. pakai tingkat. Jadi bisa taruh di bawah dan di atasnya.
Boleh, boleh, boleh, boleh. Bisa coba ditaruh ya. Oke, berarti ini kita keluarin dulu semua ya? Iya, boleh nanti keluarin dulu ya.
Jadi untuk Anda pemirsa, karena begitu mudahnya kita melakukan ini, jangan lupa untuk ingat-ingat tuh.
Targetnya seperti apa untuk Anda mau seberapa rutin gitu ya. Tapi yang paling penting makin
Rutin makin baik sih ya untuk tahu ruangan-ruangan kita tuh memang sebenarnya.
Space-nya luas, cuma peletakannya aja yang nggak tepat. Betul. Ya.
Lalu kita makan-makan aja yuk. Akhirnya bisa makan.
Jajan pasar. Iya. Makasih banyak.